Ketua Fraksi Hanura Muhammad Sangaji atau Ongen Sangaji.
Kembali diperiksa KPK.
Ongen diperiksa sebagai saksi bagi tersangka Arisman Wijaya.
Anggota Badan Legislasi Daerah Balegda DKI Jakarta ini.
Selesai diperiksa KPK pada pukul 4 sore.
Ongen mengaku diberi 34 pertanyaan.
Dengan materi yang tidak jauh berbeda dengan pemeriksaan sebelumnya.
Ongen Sangaji diduga mengetahui.
Seluk-beluk pembahasan rancangan peraturan daerah atau Raperda Reklamasi.
Serta izin yang diberikan bagi PT Agung Podomoro Land.
Selain Ongen, hari ini KPK juga memeriksa asisten pribadi Suni Tanuwijaya.
Dan tersangka kasus dugaan suap reklamasi Muhammad Sanusi.
Dalam pemeriksaan kali ini,
Suni mengaku dicecar mengenai izin reklamasi.
Dan dugaan kontribusi lain yang diberikan bagi pemerintah Provinsi DKI Jakarta.